Tren olahraga memang selalu berkembang dan seperti itulah tren sehat dengan pole dance mulai menarik animo masyarakat.
Terutama yang tinggal di kota besar.
Nah, Fani Imaniar ini akan mengajak Anda untuk melihat sekaligus mencoba gabungan dari olahraga dan seni tari yang unik ini.
Dulu, pole dance dikenal identik dengan hingar-bingar dunia malam.
Sebagian besar kaum urban saat ini paham bahwa pole dance lebih dikenal sebagai salah satu bentuk tren olahraga.
Walaupun stigma lama pole dance masih terpatri di benak sebagian masyarakat.
Nah, citra dari pole dance itu yang sebenarnya membuat saya sedikit penasaran.
Seperti apa sih tarian pole dance? Apa untungnya? Dan tantangannya apa saja nih untuk para penari pole dance tersebut?
Nah, sekarang saya berada di Indonesia Pole Dance Association.
Di mana di sini saya sudah janjian nih dengan instruktur.
Dan juga para penari pole dance untuk melihat seperti apa kegiatan mereka.
Dan syukur-syukur nih saya bisa berhasil tuh melakukan gerakan pole dance walaupun di tingkat yang beginner.
Saya berkesempatan untuk ikut dalam sesi latihan pole dance di sebuah studio bilangan Kemang, Jakarta.
Indonesia Pole Dance Association membuka kelas setiap dua kali.
Banyak peserta yang meluangkan waktunya selain untuk belajar gerakan yang sulit dan menantang dari pole dance, tetapi juga berolahraga.
Pole dance sendiri disebut sang instruktur sebagai salah satu bentuk olahraga yang efektif dalam membakar lemak.
Dan mengenai pakaiannya yang minim, ternyata memang sebuah keharusan.
Untuk suksesnya berbagai manuver gerakan, dibutuhkan kontak langsung antara kulit dengan tiang yang digunakan sebagai medium aktivitas.
Kain hanya akan menghalangi dinamisnya rangkaian gerakan.
Pole dance itu kayak konsentrasinya itu lebih full gitu.
Lebih full, terus udah gitu harus pakai tenaga, flexibility dan sebagainya.
Jadi benar-benar paket komplit gitu.
Jadi bisa buat kesehatan juga, bisa bikin lebih percaya diri gitu.
Karena kita di Indonesia gitu, mayoritas umat muslim, terus gitu kan kita pakaiannya minim ya.
Karena memang kulit kita itu harus.
Langsung menempel ke tiang gitu.
Jadi memang kita harus menggunakan pakaian yang mini gitu.
Sebelum memulai latihan, saya diharuskan melakukan pemanasan.
Bersama para pelajar pole dance lainnya di kelas, kami melakukan peregangan dengan tempo cepat untuk menghindari resiko cedera.
Pemanasan di sini sangatlah penting.
Mengingat gerakan pole dance membutuhkan kekuatan otot dari masing-masing penari.
Ini saya akan mencoba gerakan dasar ya Mas.
Meto ya, trik dasar yang diajarkan di kelas pole dance.
Gerakan dasar dalam pole dance membutuhkan kekuatan massa otot dari hampir keseluruhan tubuh.
Jari tangan, lengan, bahu, paha, sampai kaki dan jari jemarinya.
Tidak bohong ketika sang instruktur mengatakan ini adalah olahraga yang cukup sulit dilakukan.
Baru 10 menit mencoba gerakan dasar, saya sudah kelelahan.
Tapi saya tidak berhenti sampai di gerakan dasar seperti berputar dan ferry seat.
Saya juga mencoba belajar gerakan yang lebih menantang.
Gila. Oke, sekarang perlu.
Kelihatannya mudah ya, tapi kalau misalnya Anda bisa mendengar dari suara saya cukup berusaha.
Untuk menarik napas, Anda bisa membayangkan bagaimana sulitnya dan juga butuh tenaga.
Serta kekuatan batin terutama untuk bisa melaksanakan atau melakukan gerakan-gerakan.
Yang tadi saya lakukan.
Sesulit itu? Jelas. Tapi karena keuntungan yang didapat juga sebanding, pole dance semakin
Ramai diminati kaum urban, terutama di kota-kota besar.
Penyuka pole dance yang saya wawancarai sepakat bahwa olahraga ini berperan besar dalam meningkatkan kepercayaan diri.
Percaya diri dalam arti nggak semua orang loh yang bilang suka olahraga mampu melakukan pole dancing ini.
Karena ini bukan hal yang mudah. Yang pasti self confidence.
Karena di sini kita diajarkan untuk selalu mencintai diri kita, self love intinya.
Kita mencintai diri kita apa adanya. Jadi nggak harus yang kayak kalau pole dance tuh harus kurus, harus badannya bagus, itu no.
Semua bisa dipatahkan stigmanya di sini.
Karena semua bentuk badan, semua mau tinggi, mau pendek, mau gemuk, mau kurus, semua bisa melakukan ini.
Membakar lemak? Cek.
Bentuk badan sesuai dengan keinginan? Cek.
Lentur dan anggun layaknya balerina? Cek.
Membuat kagum para followers di dunia maya, tentu cek.
Bagaimana? Tertarik mencoba?
Fani Imaniar, Warsa, CNN Indonesia.